PT Railink memprediksi sekitar 12 juta penumpang tujuan Bandara Soekarno-Hatta bakal beralih ke kereta bandara setiap tahunnya.
Direktur Utama PT Railing Heru Kuswanto menyatakan, berdasarkan data, sebanyak 60 juta orang setiap tahun datang dan pergi dari Bandara Soekarno-Hatta.
Dengan hadirnya moda transportasi terbaru kereta bandara, ia memperkirakan sebanyak 20% atau sekitar 12 juta di antaranya akan berpindah menggunakan kereta bandara.
Namun Heru memastikan keberadaan kereta bandara tidak akan mematikan bisnis transportasi yang hadir terlebih dahulu seperti taksi dan bus Damri.
Apalagi setiap moda transportasi sudah memiliki segmentasi pasarnya masing-masing, sehingga dengan beragamnya moda transportasi ke bandara, maka yang diuntungkan adalah masyarakat.
Sementara itu warga ibu kota antusias menjajal kereta api bandara pada uji coba hari pertama kereta bandara dari stasiun.
BNI City Sudirman menuju Bandara Soekarno-Hatta dan sebaliknya.
Sejak pukul 3 dini hari hingga Selasa siang, ratusan orang menggunakan layanan kereta bandara dari stasiun BNI City atau dikenal juga dengan sebutan Stasiun Sudirman Baru.
Pada masa uji coba, tarif tiket kereta dipatok Rp30.000 saja. Tarif akan naik menjadi Rp70.000 mulai awal Januari 2018.
Keberadaan kereta bandara yang mulai beroperasi ini ditanggapi positif oleh warga yang akan bepergian menggunakan pesawat.
Di Bandara Soekarno-Hatta ataupun warga yang sekedar ingin mencoba kereta bandara. Kita juga diuntungkan dengan waktu ya, kecepatan ya. Kalau kita naik